Yang pantas dapat gaji pertama ya gue dong.
Gua kan bapak lu.
Gue nggak akan minta kue.
Gua dikejar orang.
Buat bayar utang.
Nggak ada uang, Pak.
Saya nggak ada.
Sepatu lu bagus.
Ini saatnya lu berbakti sama orang tua.
Caranya. Benar. Ma, astaga. Maafin Dre, Mama emosi. Mama tahu tuh bapak kandung kamu, tapi Mama emosi.
Maafin ya, nggak seharusnya. Aduh, Mama jadi malu. Nggak apa-apa, Ma. Mama hebat. Bener. Iya sih, puas.
Ya, ditolak lagi. Emang zaman sekarang cari kerjaan itu susah. Padahal aku rela ngelakuin.
Apa pun, yang penting halal. Kok aku jadi malah ngeluh gini sih? Andre aja udah dapat kerjaan.
Masa aku nggak bisa? Yuk, semangat. Hah? Apaan? Nggak salah ente mau nyari kerja di sini. Mau kerja
Apaan di sini? Paling gue jadi loper koran doang. Oh, nggak apa-apa, Pak. Jadi loper koran juga saya mau. Ya udah.
Kalau emang ente mau jadi loper koran. Emangnya kuat ente? Kuat, Pak. Saya di kampung biasa kerja berat.
Udah biasa saya mah. Ya udah deh ya. Kalau gitu ente besok pagi-pagi ke sini aja. Ya, jangan telat.
Ya udah, makasih ya, Pak. Terima kasih banyak. Terima kasih. Besok pagi-pagi ya.
Dre, aku bawa berita bagus.
Alhamdulillah aku dapat kerjaan.
Alhamdulillah, sekarang pelan-pelan keluarga kita dapat rezeki.
Kamu dapat kerjaan, Wi.
Jadi loper koran, Mah.
Kamu nggak salah, Wi.
Emang apa salahnya dengan jadi loper koran?
Pekerjaan loper koran itu berat banget loh.
Dan gajinya juga nggak terlalu banyak.
Bukannya aku nggak boleh kamu kerja.
Kan perempuan.
Aku rasa kamu bisa dapetin yang lebih baik daripada itu.
Dan kalau untuk mencukupi kebutuhan keluarga kita.
Aku masih bisa nutupin semuanya.
Jadi nggak usah jadi loper koran lah.
Dewi, jadi loper koran kan kerjaan bawahan.
Ya, bukannya Mama mau beda-bedain ya, tapi.
Itu juga bukan kerjaan yang ringan kan?
Kamu perempuan loh, harus ingat itu.
Dan pekerjaan itu berat banget loh.
Kamu kan harus bawa banyak barang, banyak, banyak koran maksud aku terus.
Kamu kan perempuan, nanti kecapean lagi.
Kan yang penting kerjaan itu halal.
Lagi pula kalau aku bisa bantu keluarga, kan.
aku boleh kerja ya
Aku boleh kerja ya?
Dre, boleh ya?
Mama bisa ngerti perasaan Andre sekarang, Dewi.
Dia pasti sedih sekali loh.
Melihat kamu harus kerja keras seperti gitu.
Ya, dan sebagai suami dia pasti merasa nggak ada gunanya.
Tolong deh kamu pikirin lagi ya.
Ngertiin perasaan Andre.